Kalau memang Wina punya kesalahan sama Mbak, tolong dimaafkan ya, Mbak. Enggak, Mas.
Istri Mas sudah keterlaluan. Sampai akhirat pun saya akan tagih hutangnya.
Astagfirullahaladzim. Sudah, sudah. Tidak baik bertengkar di makam ini. Saya berharap Mbak bisa maafkan almarhum ini.
Enggak, Pak Ustadz. Sol sepatu, sol sepatu, sol sepatu.
Neng Win. Mang, bayar cicilannya. Udah seminggu nih, Mamang belum bayar cicilan bunga utang Mamang.
Maaf, Neng, Mamang habis sakit udah seminggu nggak keliling. Ya.

Ya, Neng Wina potong nadi Mamang juga kalau nggak ada uangnya mau bayar pakai apaan?
Ele, nggak usah drama deh. Makanya kalau miskin nggak usah pinjam utang segala. Nggak bisa bayar kan? Ya kalau nggak ada.
Kebutuhan juga Mamang males pinjem sama Neng Mina. Gede sih bunganya.
Ngatain bunga dari saya gede lagi. Sini, sini. Ah, udah diam.
Makanya bayar utangnya, bisa minjem bayar susah.
Orang pada ngutang, tagih nggak mau bayar. Ngeselin banget sih ini orang-orang. Wina.
Kenapa kamu susah banget dihubungin sih? Maaf, kamu tuh siapa ya? Udah deh, nggak usah pura-pura nggak kenal. Sekarang kamu bayar.
Hutang kamu yang 50 juta itu.
Juta. Aduh, 50 juta itu kecil buat saya. Saya tuh orang kaya. Permasalahannya, saya
Itu nggak kenal sama kamu. Jadi mendingan kamu pergi dari sini. Udah deh, kamu nggak usah usir.
Saya kalau kamu bayar utang kamu 50 juta itu, saya bisa pergi sendiri. Oh, nggak mau pergi? Yakin? Ya udah.
Juta suruh bayar. Mending buat diputer buat modal. Itu oke.
Ada maling di mana, Win?
Ada maling di rumah ini.
Ibu kan yang udah jadi maling di rumah ini.
Maling harta aku, makan makanan aku, tidur seenaknya di rumah aku. Makanya, Bu, mendingan Ibu pergi dari rumah ini sekarang juga. Nih, ya. Tuh.
Nih, aku kasih duit nih, cari kontrakan yang jauh, jangan deket-deket rumah ini lagi.
Ya terserah kalau ibu emang mikirnya kayak gitu.
Satu hal lagi ya Bu ya, dia tuh bukan anak aku, dia cuma anak tiri.
Astagfirullahaladzim. Kenapa kamu jadi berubah begini, Wina? Dulu kamu hormat sayang sama ibu. Tapi begitu kamu kaya, kamu jadi sombong ya.
Aduh, itu kan cuma perasaan ibu aja.
Gini aja ya Bu ya, kalau emang Ibu udah nggak tahan sama sikap aku, ya udah pergi aja dari rumah ini.
Ah, gitu aja kok repot, cara berpikirnya tuh aneh deh.
Ibu gak nyangka sikap kamu seperti ini, Wina.
Diam kamu anak kecil. Kamu tahu apa?
Bu, satu lagi ya.
Kalau emang ibu mau pergi dari rumah aku, jangan bawa barang-barang aku.
Bawa aja barang sendiri sama barang Samira tuh.
Sabira, kita pergi ya.
Kita masih punya harga diri.
Harga diri, harga diri.
Pakai ngomongin harga diri, berapa sih harganya?
Elah ah, gak mau ya udah.
Ma, ibu sama Samira ke mana?
Oh, ibu kamu minggat.
Ya nggak tahu. Tadi dia marah-marah, dia nggak suka aku sukses, terus pingin bisnis aku hancur.
Ngamuk dia tadi.
Gak mungkin ibu sama Samira pergi dari rumah ini.
Gak percaya ya udah emang beneran pergi kok.
Eh, mau ke mana?
aku mau cari ibu sama samira
Ih, nggak usah dicari, orang dia pergi sendiri kok.
Udah, jangan nangis.
Tak peduli dunia. Papa. Ke mana aja, nak? Papa nyari-nyari. Kok ada
Ibu diusir sama Wina.
Itu kan juga rumah aku juga, Bu.
Nanti istri kamu marah-marah lagi sama ibu.
Supaya dia nggak marahin ibu lagi sama Mira ya.
Mau jadi reseller saya?
Saya harus bagi keuntungan gitu?
Saya bisa kok handle sendiri.
Nggak perlu bantuan.
Kok pulangnya malam banget sih?
Habis dari pasar malam ya?
Eh, udah pada makan belum?
Kamu gak usah pura-pura baik ya.
Kamu kan yang ngusir anak aku sama ibu?
Atau Papa juga mau pergi dari rumah aku?
Kamu berani usir aku ya?
Cuman ya kalau kamu mau pergi silahkan.
Lagian aku.
Itu makmur kok tanpa kamu.
Lagian juga aku lebih enteng bebannya.
Gak ngasih makan orang banyak.
Sudahlah, sabar, istighfar.
Kekerasan gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu mau nampar aku?
Pipi mana yang kamu suka nih ditampar?
Terus kamu di penjara.
udah mukanya biasa aja
Udah, mukanya biasa aja.
udah mukanya biasa aja
udah mukanya biasa aja
Dosa apa saya, Bu, punya istri seperti
Dia.
Udahlah Yono, sabar.
Lah.
Dia lagi.
Neng, sedekahnya, Neng. Enak aja sedekah. Bu, Ibu tahu kan cari duit itu susah. Makanya kerja yang
Bener, jangan jadi gembel. Enak banget sedekah-sedekah, dapat duit gampang. Kerja.
Gembel lah. Ya Allah, sombong banget, cakep-cakep. Udah nggak ngasih, menghina lagi. Allah Maha Adil.
Bu, nyiram tanaman kok siang begini? Ya matilah. Kalau mau nyiram tanaman.
Pagi-pagi. Ibu baru sempet, tadi banyak cucian. Kenapa bilang banyak cucian? Mau nyindir gitu?
Orang tua bisa nyindir-nyindir aja terus.
Udah, usah kerjain ini ya. Bikin kesel.
Ceritanya Pak Ustadz. Ya Allah ya Rabb. Mudah-mudahan dengan kejadian ini kita bisa mengambil hikmahnya.
Amin ya rabbal alamin. Ya sudah, kita lanjutkan perjalanan ini untuk memakamkan istri jenazah Pak Yunus.
Silakan semua. Ayo semuanya. La ilaha illallah.
Mari warga kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan.
Almarhumah Ibu Wina ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sepertinya saya mendengar
Suara menjerit dan menangis dari dalam. Coba kita bongkar lagi makamnya. Ayo bantu. Dasar wanita culas.
Maaf, Anda siapa? Saya Artika. Mas siapa? Suaminya Wina ya? Iya betul, saya suaminya Wina. Kalau memang
Wina punya kesalahan sama Mbak, tolong dimaafkan ya, Mbak. Enggak, Mas. Istri Mas sudah keterlaluan. Sampai
Akhirat pun saya akan tagih hutangnya.
Sudah, sudah. Tidak baik bertengkar di makam ini. Saya berharap Mbak bisa maafkan almarhum ini.
Saya nggak akan pernah memaafkan Wina. Saya benci wanita nyinyir ini.
Wina, dia lagi. Kamu itu nggak
Wina, tolong selesaikan hutang kamu secara baik-baik ya.
Dulu waktu kamu ambil barang-barang sama aku, kamu mohon-mohon.
Sekarang aku giliran nagih kamu, kamu malah kayak gini.
Aduh, gini ya mbaknya ya, permasalahannya saya tuh nggak kenal sama kamu.
Dasar kamu penipu.
Kamu tuh jangan macem-macem ya sama saya. Saya laporin kamu ke polisi.
Bagus-bagus kan, Bu, ya?
Iya, tapi aku nggak suka modelnya.

Tuh ada.
Iya, boleh, boleh.
Ibu-ibu, lagi ngapain nih?
Ini mau pesan sepatu berlampu sama Mbak Tika.
Pesen sepatu. Ih, jangan sama Tika, barangnya tuh KW, serem deh.
KW itu apa sih?
Barang palsu, Bu.
Ih, beneran. Coba sumpah lo kalau berani.
Eh, yang asli ku juga ada tahu, tergantung dari harganya.
Ya nggak usah marah-marah dong, Bu. Bu, Bu.
Lihat deh, Bu, ini bagus. Ini punya saya dijamin asli.
Yaudah deh, pesan teman Mbak Wina ya.
Kamu tuh suka banget sih ngambil pelanggan orang.
Ih, hati-hati ya Win ya, kamu tuh bakal kena batunya dari mulut kamu yang nyinyir itu.
Ih, kenapa sama mulut aku? Kamu syirik sama mulut manis aku ini.
Allah, kalau Allah udah menggerakkan ya, mulut kamu tuh bisa terkunci.
Ya udah gampang, tinggal beli aja tuh kunci buat gemboknya.
Ih, jangan sewot dong.
Bu, biasanya kalau yang sewa tuh beneran barangnya KW, Bu. Ya kan?
Tuh, marah-marah tuh kan dia tuh.
Ih, makanya beli sama saya.
Ya udah, hati-hati loh.
Yang ini nih.
Yang merah mau?
Saya mengerti maksud perasaan Mbak.
Saya berjanji, saya akan segera menjual aset-aset saya untuk menutupi semua utang-utang Wina sama Mbak.
Mbak, tolong maaf.
Maafkan semua kesalahan dan dosa Wina, Mbah.
Saya tahu memaafkan itu berat.
Semoga semua ini menjadi pelajaran buat saya.
Terima kasih ya, Mbak.
Sekarang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan almarhumah ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditempatkan di tempat yang layak.